Sementara itu pengacara Gubernur Papua Lukas Enembe mengakui kliennya pernah bermain judi di kasino Singapura.
Namun ia menampik Lukas membawa uang dalam jumlah miliaran.
Sebelumnya Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan PPATK mengungkap telah menemukan transaksi perjudian di sebuah kasino yang dilakukan Gubernur Papua sebesar 560 miliar rupiah.
Gubernur Papua sekaligus kader Partai Demokrat Lukas Enembe telah resmi ditetapkan sebagai tersangka kasus dugaan korupsi oleh KPK pada Rabu pekan lalu.
Lukas NMB diduga menerima gratifikasi atau suap terkait dengan proses perizinan pembangunan infrastruktur dan proses pengadaan barang dan jasa.
Pada Senin 19 September, Pusat Pelaporan dan Analisis Keuangan PPATK mengungkap telah menemukan transaksi perjudian di sebuah kasino oleh Gubernur Papua sebesar 560 miliar rupiah.

Sementara itu mengutip cnnindonesia.com, pengacara Gubernur Papua Lukas Enembe Aloysius Renwarin mengakui kliennya memang
Pernah bermain judi kasino di Singapura.
Meski begitu, Aloysius menampik Lukas membawa uang dalam jumlah miliaran.
Penetapan status tersangka Lukas NMB oleh KPK memicu gelombang demonstrasi.
Pada Rabu pekan lalu di Desa Koya Tengah, masyarakat yang mayoritas berasal dari Pegunungan Tengah, Papua, berjaga di sekitar rumah pribadi Lukas Enembe membawa alat perang tradisional.
Terakhir pada 20 September, warga yang tergabung dalam koalisi.
Rakyat Papua melakukan aksi Save Gubernur Papua.
Mereka meminta Menko Polhukam Mahfud MD menghentikan narasi liar yang mendiskreditkan Gubernur Papua.
Rabu kemarin di Surabaya, Mahfud MD merespon bahwa penetapan Gubernur Papua Lukas Enembe sebagai tersangka sudah sesuai dengan temuan dan fakta hukum.
Mahfud juga menegaskan tak ada rekayasa politik dalam kasus ini.
Di tengah kasus dugaan korupsi Gubernur Papua dan
Bermain kasino Lukas NMB di luar negeri, penduduk miskin di Papua mencapai 26,56% pada Maret 2020.
Berdasarkan data Badan Pusat Statistik yang disarikan dataindonesia.id, angka tersebut merupakan yang tertinggi secara nasional.
Tim Liputan CNN Indonesia.